Di ojek melempari taksi dengan batu di bawah jalan layang menuju Kuningan.
Puluhan taksi rusak akibat terkena lemparan batu.
Puluhan pengemudi ojek berbasis aplikasi online yang bergabung dengan pengemudi ojek pangkalan.
Sempat melakukan aksi anarkistis di Jalan Layang Kuningan.
Mereka melemparkan batu ke arah taksi yang melewati Jalan Tamrin.
Puluhan taksi rusak, selain badan taksi lecet dan penyok, kaca taksi hancur karena terkena lemparan batu.
Demonstrasi dan pemogokan sebagian besar sopir taksi konvensional sejak pagi tadi.
Membuat penumpang di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten terlantar.
Sopir taksi ternyata menolak mengantarkan penumpang.
Karena khawatir dirazia oleh rekan-rekan mereka yang berdemonstrasi.
Ratusan penumpang yang baru tiba di Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta kesulitan mencari taksi.
Beberapa akhirnya menggunakan bus damri.
Para sopir taksi hanya mau mengantar ke luar area Bandara Soekarno-Hatta. Bapak sendiri rencana mau ke mana, Pak? Ada pertemuan, Mas, di Marina Ancol jam 2 nanti. Bukaannya jam 2. Terus kalau Bapak sendiri rencana mau naik apa?
Seorang sopir taksi hanya mau mengantar penumpang sampai Tol Ancol, Jakarta Utara.
Namun ia menolak penumpang yang hendak menuju tol dalam kota dan tol lingkar luar.
Karena khawatir sopir-sopir yang mogok melakukan sweeping di jalan.
Ya kita kasih alternatif sih mas.
Alternatif jalan tergantung tamunya mau tujuannya ke mana.
Kalau kita mau tujuan ke tengah, terpaksa kita bisa turunin ke Kemayoran sama Tanjung Priok.
Oh, tidak bisa diantar ke lokasi tempat penumpang.
Nggak bisa, karena bisa kejebak macet lama itu.
Ini adalah pemogokan supir taksi yang kedua kalinya.
Mereka menuntut taksi berbasis aplikasi online dilarang oleh pemerintah.
Pengelola aplikasi transportasi online Grab mengaku sudah membayar pajak kepada negara.
Sebagai entitas bisnis yang legal, Grab mengaku sudah menyiapkan dua opsi pembayaran pajak kepada negara.
Grab yang berada di bawah badan usaha bernama PT Solusi Transportasi Indonesia.
Menerapkan dua opsi pembayaran pajak.
Jika penumpang membayar tunai, maka pajak akan dibayarkan oleh Koperasi Perkumpulan Pengusaha Rental Indonesia atau PPRI.
Grab merupakan anggota Koperasi PPRI.
Sementara jika pembayaran melalui kartu kredit, maka pajak akan dibayarkan langsung oleh Grab.